Ya? Tadi aku udah nilai renang.
Aku dapat nilai A.
Miss Erina juga kasih aku medali.
Oh, pinter sekali sih cucu oma, hebat ya.
Iya dong, Oma.
Tadinya aku takut renang, Oma.
Tapi pas Papa datang, aku jadi berantem.
Tidak sengaja Mbak Michelle tahu.
Ya ampun, gimana sih Randy?
Terus dia bilang katanya Michelle nggak sengaja tahu.
El.
Aduh.
tidak ada apa apa
Ngapain si Andin pakai baca chat Randy segala?
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Mana mungkin gue kasih tau Andin kalau Randy lagi gue tugasin untuk bongkar makam Roy.
Itu kan saya suruh Randy untuk nyelidiki Ricky.
Ricky.
Saya minta sama Randy untuk tidak memberitahukan siapa pun.
Dan.
Saya juga nggak tahu ternyata Michelle dengar pembicaraan Randy.
Apa benar yang dikatain sama Mas Al?
Dan kamu harus percaya.
Karena Mas Al aja juga udah percaya sepenuhnya sama kamu.
Bahkan kamu sama Mas Al aja sudah menjadi suami istri seutuhnya semalam.
Saya masih terpaksa bohong.
Jujur ini berat buat saya, Nin.
Awalnya saya sangat yakin Rena adalah anak kamu.
Saya yakin Rena adalah seorang putri Alfahri.
Tapi sekarang saya sangat takut.
Saya takut Rena adalah bagian dari Prasetya.
Karena itu saya harus membuktikannya. Saya harus buktikan.
Ke rambut. Ya pelan-pelan dong. Ma?
Ke mana, Ma? Ah, Mama mau ketemu Tante Rosa.
Elsa di rumah.
Ada di rumah.
lihat pelan pelan dong
Datang. Siapa?
Laki-laki tapi.
saya mau ke rumah
Siapa? Kata dia sih.
Fotografer mau.
Barang. Ya udah, mau.
Jalan dulu ya. Ya, Ma.
Hati ya. Ya, oke. Mobilnya mana?
Lagi nunggu, sebentar lagi datang.
Kamu kok udah pulang?
Siapa laki-laki yang datang ke rumah ini?
Udah deh, Sa.
Mama tadi bilang kalau ada laki-laki datang sini berkunjung sama kamu.
Itu sayang, temen aku.
Mamanya Nino bocor banget sih.
Ngapain cerita ke Nino segala?
Sekarang kamu jawab dengan jujur.
Siapa laki-laki yang datang ke rumah ini?
Kamu kaget aku tahu dari mana?
Satpam kompleks yang cerita semuanya, Elsa.
Mereka ngeliat kamu terima paket bunga.
Lalu kamu buang ke tong sampah.
Dan aku tadi ketemu dengan Ricky.
Karena aku cari tahu.
Aku ambil paket bunganya.
Untuk tahu siapa pengirimnya.
Dan ternyata benar.
Ricky yang kirim ke kamu.
Setelah aku ketemu sama dia.
Dia juga ngaku.
Kalau selama ini parfum yang dikirim kemarin.
Itu dia juga yang ngirim.
itu dia juga yang ngirim
Sekarang kamu mau mengelak apa?
Masih mau bilang salah kirim?
Sekarang jawab sama aku.
Apa betul Ricky yang datang ke sini?
Aduh, thank you for coming.
Aduh, akhirnya kita ketemu juga ya.
Mas Chandra juga sehat.
Kamu juga kan?
Oh. Eh, by the way aku udah pesenin nasi goreng.
Pokoknya apa yang kamu pesan aku pasti suka. Iya.
Enak kok nasi goreng di sini.
Kita makan dulu.
Banyak ya porsinya.
Aduh, makan-makan sambil makan kita.
Lengkap ini porsinya.
Nggak salah pesenannya.
Waktu kamu datang ke rumah, kondisiku lagi banyak pikiran soal Andin.
Gak apa-apa kok, Ros.
Aku ngerti banget.
Tapi ya aku sekarang udah percaya kok sama Andin.
Keadaan sudah membaik.
Aku udah percaya sama dia.
Jadi sekarang kamu udah terima Andin?
Andin yang udah bunuh anak kamu, Roy.
Maksudnya bukan itu.
Aku tuh percaya kalau Andin bukan pembunuh Roy.
Roy.
Percaya sama dia.
Jadi Andin udah buktiin ke kamu kalau dia nggak bersalah.
Itu artinya dia udah nemuin pembunuh sebenarnya?
Ya, bukti konkret, bukti real sih belum ada.
Makanya sekarang kita lagi sama-sama cari tahu siapa pelaku pembunuhan Roy sebenarnya.
Apa ada orang yang dicurigai oleh Nino?
Kalau dari laporan polisi, pada saat kejadian yang ada di rumah itu memang cuma Andin sama Roy.
Jadi nggak ada orang lain yang dicurigai.
Tapi kalau sekarang kamu percaya sama Andin, itu bagus.
Andin gak nuduh-nuduh Elsa lagi.
Beberapa hari yang lalu, Al sama Andin nuduh Elsa bunuh Roy.
Ya, mungkin Andin lagi stres, mau buktiin ke kamu.
Jadi akhirnya dia cari orang lain buat disalahin.
Karena ya Al itu anakku.
Dia selalu bertindak berdasarkan data dan fakta.
There must be a reason.
Selalu ada alasan kenapa sampai dia menyangka atau mencurigai seseorang.
Ros, jadi maksud kamu kalau Al itu menemukan fakta kalau Elsa bersalah?
Jelas-jelas yang terpidana itu kan Andin.
Ini bener-bener lucu loh buat aku.
Dan aku tuh percaya.
Orang sebaik Andin, semanis Andin, gak akan mungkin dan gak akan tega menghabisi nyawa seseorang.
Aku juga percaya sama menantuku.
Elsa itu orangnya baik, sopan.
Kalau yang punya hubungan dulu itu kan Andin sama Roy, bukan Elsa.
Kamu berhak percaya sama menantu kamu.
Tapi aku juga berhak percaya sama Andin dan juga Al, my son.
Seperti yang saya bilang tadi, dia nggak akan mungkin bertindak atau curiga ke seseorang tanpa adanya bukti, data, dan fakta.
Dan Andin tahu betul sifat Elsa adiknya.
Pasti ada alasan kenapa dia sampai curiga sama Elsa.
Apalagi sekarang Elsa menikah sama Nino.
ada alasan kenapa
ada alasan kenapa
Loos.
Nino itu menikah sama Elsa karena Elsa itu perempuan yang baik, yang sopan.
Ya, istri terbaik buat dia.
Yang aku lihat selama ini.
Waktu Nino terpuruk.
Elsa itu setia dampingin dia.
Kalau kita lanjutin obrolan kita bisa jadi nggak enak.
Tadi Ricky yang datang.
Kamu punya hubungan apa sama dia?
Kalau memang gak ada hubungan apa-apa.
Untuk apa coba dia bel-belan datang kemari?
Apa dia nganggap remeh aku?
Mau nantangin aku sebagai suami kamu?
Sebenarnya aku udah blok kontaknya dia.
Karena aku gak mau kontekan lagi sama dia.
Apa yang aku lakukan sama Ricky itu adalah masa lalu terburuk aku.
Tapi karena Al sama Mbak Andin ngedesak aku.
Aku jadi ngontak dia lagi.
Dan Ricky sekarang gunain kesempatan ini buat gangguin aku lagi, sayang.
Karena dari dulu tuh dia sebenarnya suka sama aku.
Tapi aku gak pernah ngerespon.
Dan aku pun sengaja gak ngasih tahu kamu soal parfum, soal bunga.
Karena aku takut kalau kamu marah sama aku.
Dan berpikir yang macem-macem tentang aku.
Gak sedikit pun kamu nanggepin dia.
Dan apa kamu yakin kamu sama sekali gak ngasih harapan buat dia?
Makanya dia bertindak seberani ini.
Aku tuh setia sama kamu.
Sekarang aku minta kamu blok dia.
Jangan pernah lagi kontak sama dia.
Gak sedikit pun kamu nanggepin dia.
Dan apa kamu yakin kamu sama sekali gak ngasih harapan buat dia?
Makanya dia bertindak seberani ini.
Aku tuh setia sama kamu.
Sekarang aku minta kamu blok dia.
Jangan pernah lagi kontak sama.
Bisa? Iya.
Bisa aku blok.
Ya.
bisa aku blok ya
bisa aku blok ya
udah aku blok
Ingat ya, Sa.
Kalau sampai dia macam-macam lagi ke kamu.
Kamu harus kasih tahu aku.
Aku punya hak untuk tahu semuanya.
Duh, gue terpaksa blok nomornya Ricky.
Ini dia pasti bakal sewot nih kalau tahu.
Makin ribet deh.
Kak Rafael ngeliat Mas Nino sama Ricky itu berantem.
Berantem kenapa ya?
Apa ini ada kaitannya sama Elsa?
Saya juga berpikir seperti itu nih.
Ini pasti ada kaitannya dengan Elsa dan penyelidikan kita tentang dia.
Tadi sebenarnya saya mau bahas ini sama Nino.
Tapi kamu keburu telepon saya buat temenin Rena.
Ya udah coba kamu telepon lagi aja, Mas.
Kamu ajak dia untuk ketemuan di Coffee City.
terima kasih mas
saya juga mau

ada apa hal debar
Selesai.
Sekarang saya bisa bertemu dengan Anda.
Anda bisa bertemu dengan saya. Ketemu di Coffee City ya.
Hari ini saya agak sibuk.
Nanti aja tunggu jadwal saya kosong.
Nino bilang gak bisa ketemu.
Sepertinya dia masih marah gara-gara tadi saya batalin.
Ya udah lain kali aja nanti ketemuannya.
Aduh, susah ya turun.
Wah, udah pada pulang nih.
Itu Nonrena pakai apaan? Dapat penghargaan ya?
Iya dong, Pak Uya. Aku dapat nilai A.
Dan aku dapat medali.
kan aku berani
Iya.
yang paling berharga
Makasih Pak Uya.
Ya. Pak, makasih, Pak.
Ngopi sana yuk.
Ances, fotonya udah di rumah.
Ternyata fotonya udah dipajang di rumah.
Ncus doain semoga sekarang dan selamanya keluarga Alfahri selalu bahagia dan selalu bersama.
Just doain ya.
Ya udah sekarang kita ganti baju yuk.
Ayo duduk, duduk, duduk.
Duduk sini.
papa udah pesenin kesukaan kalian ya
Kesukaan kalian yang kemarin.
atau mau pesen yang lain
Terima kasih banyak, Pak.
Ayo diminum dong.
Al, Andin, Papa langsung aja ya, Papa.
Ada yang mau Papa bicarakan sama kalian sebetulnya.
Ini mengenai Elsa.
Papa udah bicara sama Elsa.
Dan katanya kalian menuduh Elsa.
Papa mau tanya, apa kalian menjebak Elsa?
Saya yang punya ide untuk menjebak Elsa.
Karena Elsa selalu berbohong dan berkelit ketika ditanya.
Dan informasi-informasi yang saya dapatkan itu semuanya mengarah pada Elsa.
Informasi apa, Al?
Salah satu satpam di klaster Nirwana melihat ada mobil berwarna merah keluar dari klaster Nirwana.
Ketika pembunuhan Roy terjadi.
Di rumah lama saya yang ditempati sama Roy.
Andin menemukan sebuah lipstick.
Nah, di mana lipstick itu?
Persis seperti yang dipunyai oleh Elsa.
Saya baru mendapatkan kabar.
Kalau Elsa dan Roy.
Pernah keluar dari Cabana Night.
Itu sempat berpikir.
Elsa dan Roy.
Itu berarti mempunyai sebuah hubungan yang sangat dekat.
Dan saya menduga.
Itu adalah anaknya Roy.
Tapi selama ini.
Ketika Elsa ditanya.
Elsa selalu berkelit.
Dan dia bilang.
Kalau dia hamil.
Anaknya Ricky temennya.
Tapi kalau boleh tahu lipstiknya mereknya apa, Ma?
Ini merek yang mama biasa pakai.
Kalau Elsa sama juga ya lipstick itu. Saya.
Lipstiknya bagus-bagus sih.
Kayaknya sih Elsa pakai merek yang sama seperti Mama.
Karena kan Elsa lebih seneng yang.
Warnanya lebih keunguan gitu kan.

apa ini alasan al dan andin waktu dateng saat itu
Nanti aku tanya sama Elsa ya. Iya, sayang. Makasih.
Apa ini alasan?
mereka tanya tanya soal lipstick
Datang saat itu.
Mereka tanya-tanya soal lipstick.
Karena mereka mau menjebak Elsa.
Dan sekarang mereka sangat yakin kalau Elsa bersalah.
Tapi saya bukan tipe penuduh.
Semua informasi, semua data yang saya terima.
Itu bukan kebetulan.
Karena semuanya mengarah pada Elsa.
Saya angkat telepon sebentar.
Randy telpon masalah kerjaan.
Padahal kemarin-kemarin aku udah percaya sama Elsa.
Tapi setelah dengar penjelasan Al.
Aku jadi bingung.
Bagaimanapun aku harus berusaha percaya sama putriku sendiri.
Tapi entah kenapa.
Penjelasan Al bikin aku jadi ragu sama Elsa.
Saya sudah di kantor, Pak.
Dan saya sudah mendapatkan prosedur pembongkaran makam.
Dari petugas TPU nya, Pak.
Bapak di mana ya, Pak?
Saya lagi di Coffee City.
Cuman sekarang udah sore, saya nggak mungkin ke kantor.
Kamu taruh aja berkasnya di ruangan saya.
Di meja kerja saya.
Satu lagi, Ren.
Saya kan udah bilang sama kamu untuk hati-hati.
Ini belum sehari udah ketahuan.
Tadi saya ketemu sama Pak Angga di makam, Pak.
Kita nggak sadar ternyata.
Di sana ada Mbak Michelle dan mendengar semuanya, Pak.
Ingat pesan saya ya.
Ini urusan sangat rahasia.
Nanti Michelle itu sampai bilang ke Andin ke mama.
Gue harus pastikan dia nggak mengatakan soal ini ke siapa pun.
Berencana untuk melakukan tes DNA.
Itu artinya Al nggak percaya.
Kok aku jadi kepikiran soal itu terus ya?
Apa aku harus ngomong baik-baik sama Al?
Michi, besok bisa kita bicara?
Pas banget Al ngechat aku ngajak ketemuan.
Pasti Randy udah ngasih tau dia kalau aku ini tahu rahasianya.
Oke Al, aku emang mau dengar penjelasan dari kamu. Kita ketemu besok.
Oke Al, aku emang mau dengar penjelasan dari kamu. Kita ketemu besok.
Saya masih ada pekerjaan yang harus saya urus.
Kami pulang duluan gak apa-apa ya.
Kita pulang ini, gak apa-apa kan? Udah sore juga.
Ya udah, maaf Pak, aku pulang dulu ya.
Makasih ya udah datang ya.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Sudah mengakui ke aku.
Kalau dia pergi sama Roy.
Tapi dia tidak mau Al sama Andin tahu.
Apa karena Elsa takut?
Kalau kecurigaan Al dan Andin terbukti.
Berarti Elsa yang salah.
Papa kelihatan cemas sekali sejak dengar cerita Al tadi.
Apa papa jadi curiga juga ya sama Elsa?
Aduh, gimana ya?
Coba gue tanya dulu deh.
Warna kesukaan lo apa ya?
HP Elsa nggak aktif.
Jadi saya minta.
Anda tidak perlu mengirimkan apa apa sama Elsa.
Atau Anda cari masalah dengan saya.
Jangan-jangan nomor gue di blok lagi sama si Elsa.
Disuruh suaminya kali ya?
Sikap lo yang seperti ini, Sa.

gue dulu hacia matanya

Kok cepet banget mah?
Tadi itu no, pertemuannya cuma sebentar.
Karena tiba-tiba suasananya jadi tegang.
Dia juga nanya ke mama.
Apa kamu ada curiga sama orang yang datang ke rumah?
Atau siapa pun yang mungkin datang dan membunuh Roy.
Apa itu artinya?
Tante Rosa mau coba nyelidikin kasus itu?
Ya karena sekarang dia udah percaya sama Andin.
Dan dia nganggep Andin itu gak bersalah, bukan dia pelakunya.
Dia tuh sampai bela-belain Al sama Andin.
Dia juga bilang ke mama kalau Al itu bertindak atas dasar fakta dan bukti-bukti.
Ya itu artinya kan dia nuduh Elsa, ya kan?
Mereka semua nuduh Elsa.
Ya ampun, kenapa semuanya makin kacau gini?
Orang-orang makin gencar nyelidikin dan makin curiga sama gue.
Sa, kamu gak usah takut ya sayang ya.
Pokoknya kamu tenang aja.
Selama kamu gak bikin salah, mereka gak bisa nuduh apa pun ke
Gak usah khawatir ya.
Fotonya udah dipajang.
Itu kamu yang kirim?
Aku seneng banget ya, Mas.
Di 6 bulan pernikahan kita ini.
Aku rasain yang paling sempurna.
Saya yang terima kasih.
Kita harus ngelakuin sesuatu.
Mau ngapain sih?
Masih sore ya, Andin?
Jangan yang aneh-aneh ya.
Ih, kamu mikirnya apaan sih?
Aku juga tahu kali Mas masih sore.
Ya terus ngapain narik narik saya ke kamar?
Nyari apa Andini Karisma Putri?
Itu kontrak perjanjian kita.

nah terima kasih
Yang nyimpen ternyata.
Terus mau diapain?
Gagal deh rencana.
Aku mau kita robek bareng-bareng.
Kan udah gak berlaku kan ini kontraknya?
Jadi buat apa masih disimpan?
Yuk, kita robek berdua ya.
Robek dikit dulu.
Terima kasih ya.
Sudah menjadi suami yang baik.
Ayah yang baik buat Reina.
Selamat 6 bulan pernikahan, Mas.
Selamat 6 bulan pernikahan ini.
Terima kasih juga udah jadi istri yang baik ya.
Saya pasti akan jujur sama kamu, Din.
Tadi aku dan Nilai renang.
Aku dapat nilai A.
Miss Erina juga kasih aku medali.
Oh, pinter sekali sih cucu oma.
Tadinya aku takut renang, Oma.
Tapi pas papa datang, aku jadi berani.
Terus aku renang deh.
Pinter sekali sih.
Nah, ini bentar ya, Bu.
Kiki bikinin puding untuk semuanya.
Ini puding sebenarnya udah Kiki bikinin dari siang, Bu.
Cuma karena tadi di rumah nggak ada orang kan pas siang.
Jadi Kiki simpen dulu dari dapur.
gak ada orang

Ada orang.
ibu aku mau pergi ke rumah
ibu aku mau pergi ke rumah

mama ketemu sama bu chandra
Mama.
Ada masalah?
Aku.
enggak mama cuma pengen ketemu aja

Lebih baik saya nggak bilang perselisihan pendapat.
begitu sama bu chandra tadi sama al dan andien

Bagaimanapun juga Bu Chandra mantan mertuanya Andin.
nanti andien jadi sedih lagi
Nanti Andin jadi sedih lagi.
Mungkin aku akan tanya Al pas nggak ada Andin.
Kamu boleh tidur sama mama sama papa?
Kalau misalkan habis ini Mas Al sama Mbak Andin mau nginep di hotel lagi.
Kiki siap kok buat nyiapin bajunya Mas Al sama Mbak Andin di koper.
Ya ampun, Bu.
Aduh, Kiki lupa.
Embernya belum di.
Suci ya.
Tadi pagi aku udah masak.
Jadi sekarang tinggal.
Aku nggak lapar.
Aku mau langsung ke kamar aja ya.
Papaku jadi begini ya?
Aduh, papa pasti kepikiran kata-katanya Al nih.
Jangan sampai papa juga percaya dan makin curiga sama.
aku tak percaya
jangan ber gemejo